Tapi yang jelas sih, Mamah Manis teh sampai sekarang tidak mau mengangkat telepon Abah.
Ini cembokur buta ini teh, Neng. Cemburu buta. Abah jangan nyerah atuh. Abah teleponin lagi mama.
Namanya cewek kan gitu. Cemburuan, Bah. Gitunya. Ya. Kalau gitu nanti Abah coba lagi lah. Kopi.
Abah habis Neng bawa ke belakang ya. Ya udah sok. Ya. Selalu mendoakan. Ya udah, yuk.
Bensin saya kebetulan penuh di tangki motor saya. Saya pindahin aja ke tangki mobil Cece, biar paling.
Sampai ke pom bensin weh, kalem ya. Masalah beres. Bener pisan ide cemerlang.
Eta otak mah nih sampurna. Diakalin dulu.
Ya, nuhun, nuhun, nuhun. Aduh, thank you pisan. Eleh, eleh, eleh, eleh. Iya hati teh bunga-bunga sambil ngeblebeb euy.
Suasana hati mani demen pisan. Aduh, jadi teringat wae sama si Akang Ewok.
Eta beungeut mani bulu kabeh aya nu kitu alus-alus pisan, bikin getek.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Geus kasep, bager, tinggi, ya bule-bule sedikit bulepotan, teu naon. Mungkin karena kebanyakan.
Pakai motornya, pakai motor jadi kena matahari, jadi ya tanning gitu kulitnya, tapi pasti bule.
Sebenarnya aslinya juga. Aduh, kunaon jadi kangen ya sama si Akang Ewo.
Oh, ini.
Ceket ya? Aduh.
Ih, pamali manggil-manggil ucu ucu segala.
Panggil aja tuh Neng Cathy gitu.
Beda pan levelnya nya.
Jadi jangan Eti tapi Keti, Neng Keket gitu nya.
Iyalah, Neng Ket, ceket, apa kabar ini teh, ada apa ini teh, mau bicara sama saya itu?
Ada yang bisa dibanting tidak? Eh, maksud saya dibantu.
Ente ya sebenarnya Neng Cathy itu cuma iseng-iseng wae aja.
Tadi lapor ngecek bener atau tidak gitu teleponnya yang Akang berikan.
Ternyata bener yang jawab juga Akang.
Ya saya mah baik.
Baik baik saja seperti kemarin ya.
Oh, damang ya bagus lah.
Begini, Kang. Sebentar aya nu nyangkut.
Bagaimana kalau kita teh ketemuan, terus kita teh makan malam, terus kita teh makan malamnya dengan candlelight gitu.
Resep pisan pasti, ya kan?
Memang di Jakarta kota besar makan malam ada pakai cendol alid?
Aduh, leuh sanes.
Akang sok atuh nyebut, aduh eling-eling.
Injek tanah tilu kali nyebut nama Neng Eti.
Aduh, amit-amit bukan cendol lah. Aduh, bukan cendol.
Gitu, kita makan berdua dalam suasana redup ya, antara gelap dan terang dan tidak begitu, Kakang.
Ya, terus.
Sanes pakai lampu.
Ah, lebih aneh lagi di Jakarta makan malam pakai itu mana ada.
Kalau di Bandung mah ada, cuman tidak pakai lilin, pakai obor.
Akang Rama anu brewokan, anu kasep, saya teh sebenarnya mau ketemuan meeting sejenak gitunya.
Mau mengembalikan 300 ribu eta yang dipakai sama Akang Ewok waktu saya dibentak-bentak sama si botak itu, botak keriput yang galak, yang kasar tadi.
Saya mau kembalikan gitu, kumaha.
Aduh, kalau masalah uang itu teh sudahlah saya ikhlasin aja.
Lagi pula juga saya tidak bisa ke mana-mana, ini teh lagi ngerawat orang sakit teman saya ya.
Ya udah tuh kalau gitu. Assalamualaikum ya.
Punten, hampura.
Telepon dari siapa, Abah?
Eta si Neng Eti.
Ini teh perempuan, Neng, yang Abah tolongin di jalan dan membuat si Mamah manis teh cembokur, Neng.
Kan aku mau lurus.
Apal lah naon lah pokoknya.
Tapi yang jelas sih, Mamah Manis teh sampai sekarang tidak mau mengangkat telepon Abah. Ini cembokur buta ini teh nih.
Abah jangan nyerah atuh, Abah teleponin lagi mama, yang namanya cewek kan gitu.
Kalau gitu nanti Abah coba lagi lah.
Kopi Abah habis, Neng bawa ke belakang ya.
Ya udah sok.
Kumaha ini teh memujuk si teh manis teh, aduh.
Si Abah Rama teh selingkuh jeung Neng Eti.
Udah jelas tadi teh Keti.
Eh, jangan si Abah mah nya rek Eti, rek Neng Tet, rek Teti.
Oh, bedana teh.
Aya naon itu, brother?
Kalian membicarakan saya.
Kapicut ku budak.
ABG. Alah, euy si Keti, si Eti salah eta pokoknya.
Karunya.
Walaupun si teh manis udah gak muda lagi ya.
Cuman kalau dilihat-lihat dan dipikir-pikir kan memang sudah cocok pisan sama si Neng.
Dan untuk menjadi ambunya si Neng.
Wadadang Broding.
Ini teh tidak bisa dibiarkan.
Kita harus cegah perselingkuhan ini.
Saya dengar sedikit.
Bray, Bray, kenapa Bray?
Cembokur, saya mau nikah sama Teh Manis.
Bah, denger ya.
Kita mah setuju setuju pisan Abah nikah sama Teh Manis.
Abah meninggalkan Asdula.
Tapi ingat satu, Bah.
Harus setia sama teh manis.
Eta pisan.
Jelas eta mah pasti.
Ya.
Dia.
Kopi.
Gue kasih tahu mama gak ya?
Tapi kalau misalnya gue gak kasih tau mama.
Cemas banget.
Dan dia pasti bakalan nanya sama papa terus.
Gue denger lo itu belum jauhin Reva ya?
Gue gak mungkin jauhin Reva cuma karena ancaman lo.
El denger baik-baik ya.
Lo gak mau kan terjadi sesuatu apa-apa sama dia?
Dan lo harus tahu.
Sekarang ini gue mau berangkat ke puncak sama dia.
Lu dengerin gue baik-baik.
Punya saudara perempuan kan?
Dan kalau misalnya saudara perempuan lo itu.
Mau dijahatin sama orang lain.
Mendingan lu pikir-pikir dulu kata-kata gue.
Baru lo berbuat jahat sama Kinar.
Gue ini anak tunggal.
Dan nyokap gue juga udah meninggal.
Jadi gue rasa nggak ngaruh juga buat gue.
Mutusin apa sih, Tan?
Gue sama Reva belum pacaran.
Gue gak peduli.
Pokoknya lu bilang ke Reva kalau lu itu udah gak sayang sama dia.
Lu gak cinta sama dia.
Dan lo harus ngejauhin dia.